Apa nggak kebanyakan 15 juta? Jumlahnya memang segitu, Pak. Ini sudah termasuk biaya persalinan,
Biaya inkubator, perawatan istri Bapak selama beberapa hari di sini, serta biaya administrasi.
Maaf, Sus, saya baru punya 5 juta. Nanti kurangnya saya bayar deh. Nggak masalah, Pak.
Waduh, untung nggak terlalu lebar, jadi nggak perlu ganti ban dalam. Siang, Bang Soleh. Siang. Tolong tambal.
Ban depan motor saya ya. Oke deh, Bang. Nanti sore saya ambil. Ah, beres dah. Duitnya ntar apa sekarang?
Ntar aja, kayak bukan langganan aja. Ntar saya antar ke rumah. Gak usah repot-repot. Tempat tambal.
Bang Soleh kan selalu rame. Mana ada waktu Bang Soleh? Alhamdulillah, bisa aja. Ya udah deh, ntar saya ke

Gila, rame banget tuh kios. Maji kipe banyak tuh orang tuh. Maji kipe kagak ngerti.
Antri ya. Parkir di sini aja deh. Ya. Tungguin aja dulu. Ya. Soleh, istrimu, Leh, istrimu. Ini Kenapa istri saya? Istrimu mau melahirkan, Leh.
Kan masih 8 bulan. Ibu juga nggak tahu. Sekarang udah dibawa ke rumah sakit. Pokoknya kamu
Sekarang harus ke rumah sakit. Ya, saya tutup kios dulu ya. Ayo, Le, cepet, Le. Ayo, Le. Iya, duluan deh, Bu ya. Maaf, istri saya mau melahirkan. Jadi kalau bisa
Pindah tambal ban ke Bang Kosim ya. Ya, Bang Soleh, Bapak. Maaf ya, sebentar. Bang Kosim!
Mantap. Makasih ya. Mohon maaf sekali lagi.

dok gimana dengan anak saya dok
Keturunan ya Allah.
Dok, gimana dengan anak saya, dok?
Alhamdulillah anak Bapak lahir dengan selamat. Perempuan, panjangnya 49 cm dan beratnya 2,9 kg.
Terus gimana dok? Nggak kenapa-napa kan dok? Anak saya sehat kan dok ya?
Anak Pak Soleh lahir prematur dan harus masuk ke inkubator.
terus gimana dengan istri saya dok
istri bapak harus dirawat di rumah sakit beberapa hari istri bapak banyak meluarkan darah
Istri Bapak harus dirawat di rumah sakit beberapa hari. Istri Bapak banyak mengeluarkan darah.
Jadi saat ini kondisinya sangat lemah.
Cobaan apa lagi yang Kau berikan pada hambamu ini, ya Allah?
Biaya seluruhnya 15 juta rupiah.
Apa nggak kebanyakan 15 juta?
Jumlahnya memang segitu, Pak.
Ini sudah termasuk.
Biaya inkubator, perawatan.
selama beberapa hari disini
Selama beberapa hari di sini.
Serta biaya administrasi.
Maaf, Sus, saya baru punya.
ini sudah lima juta
Juta.
Nggak masalah, Pak.
Anggap saja itu uang muka pertama.
Tapi sebelum dilunasi,
Anak Bapak tidak boleh dibawa pulang dulu.
Maksudnya anak saya di sini.
Soleh? 6.000 aja. Makasih.
Pakai dukun dia tuh. Ya nggak gini.
Iya, mungkin aja sih.
Kalau kayak gini bisa berapa nih?
Ada ide nggak, Mon, kira-kira, Mon?
Ya kayak orang sedih sih lu ah.
Ya mendingan gua kayak orang sedih, lu kayak orang gagu ngomong kayak begitu.
Mas, ini bener mau diganti?
Yang lama masih bagus.
Gak apa-apa, Bang Soleh. Ganti aja.
Udah waktunya diganti kok.
Ya, terserah Mas aja lah.
Ah, mantap, Toy.
Dan gue yakin ide ini bakal bisa bikin si Soleh hancur.
Yo, harus diantuin dia, ya nggak?
Ih, lebur. Memang bos Chen jahat otak.
Gua cerdas, makanya gua ngangkat lu sebagai anak buah.
Lo kan nggak cerdas.
Oh gitu.
Makasih, Bos.
Udah kelar, Mas.
Wah, Bang Soleh cepet juga masangnya nih.
Berapa nih, Bang?
Bang, dompet saya ketinggalan di rumah nih, Bang.
Saya cuma punya duit 20.000 nih, Bang.
Ya, nggak apa-apa deh.
Bener nih, Bang.
Makasih ya, Bang ya.
Eh, Bang Kosim.
Leh, hebat lo ya, Leh.
Rezeki Allah tuh di mana aja.
Semuanya nggak ada masalah.
Udah agak mendingan sih.
Ya, mudah-mudahan cepat sembuh.
Kalau gitu gue balik dulu ya.
Gue cuma pengen denger kabar bini lu.
Gue demen bini lu udah balik dari rumah sakit.
Udah ngerepotin yang merhatiin saya.
Perhatian sama teman.
Mas ya? Di sini ada bengkel lagi. Nah, itu. Di situ aja bengkel. Oh, itu. Ente.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.